Pesawat Garuda GA881 dari Narita, Jepang mendarat di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Kamis sore kemarin. Ini adalah pertama kalinya sejak penerbangan internasional.
Di Bandara Igusti Ngurah Rai dibuka kembali pada 14 Oktober 2020.
Pesawat ini mengangkut 12 penumpang yang terdiri dari 6 warga Jepang dan 6 warga negara.
Indonesia. Keenam warga negara Jepang yang merupakan perwakilan dari agen perjalanan ini.
Mendapat fasilitas dari pemerintah berupa karantina selama 5 hari di Hotel Bubble.
Nanti mereka ini tentu kami minta dong dia harus posting di sosmednya experience seperti apa. Nah,
Ini kan sebetulnya bentuk lain daripada publikasi, membangun awareness. Biayanya dari pemerintah? Ya, berdua. Kami.
Dengan Garuda, tiketnya Garuda, kami land arrangement di sini. Tapi setelah itu kalau dia berekreasi itu.
Kami mohon untuk tetap melakukan social distancing, tetap menerapkan protokol kesehatan. Dalam.
Sejak 12 Januari 2022, pemerintah pusat telah merevisi aturan keimigrasian di Pulau Bali.
Jika sebelumnya hanya 19 negara yang diberikan visa kunjungan wisata, kini wisatawan dari penjuru
Dunia sudah bisa diberikan visa kunjungan wisata ke Pulau Bali. Jika sebelumnya wisatawan
Asing yang datang ke Bali juga wajib memiliki visa kunjungan esensial dengan penjamin perusahaan.
Atau instansi tempatnya bekerja, kini wisatawan dengan visa jenis B211A bisa datang ke Bali.
Dengan syarat penjaminnya adalah biro perjalanan wisata. Kelonggaran lain yang diberikan adalah
Turunnya nilai pertanggungan asuransi kesehatan atau jaminan kesehatan yang harus dimiliki.
Wisatawan asing yang datang ke Bali. Jika sebelumnya harus memiliki asuransi kesehatan.
Minimal 100 ribu dolar Amerika, kini menjadi 30 ribu dolar Amerika saja atau sekitar 500 juta.
Rupiah. Jaminan ini untuk biaya pengobatan wisatawan asing tersebut dirujuk ke rumah sakit jika terpapar.
COVID-19. Aturan karantina bagi wisatawan yang datang ke Bali juga berubah. Jika awalnya harus
Karantina di hotel selama 10 hingga 14 hari berdasarkan surat edaran Satgas COVID-19 nomor 4 tahun.
Karantina dipangkas menjadi 5 hari bagi wisatawan mancanegara yang telah divaksinasi dua.
Kali dan 7 hari bagi yang baru satu kali vaksinasi. Karantina pun tak hanya di dalam
Kamar, namun di dalam wilayah hotel atau yang disebut dengan karantina bubble. Pada tahap awal,
Sedikitnya 5 hotel di 3 kawasan disiapkan dengan konsep bubble, yakni di Badung, Denpasar, dan
Ubud. Hotel karantina berkonsep bubble di kawasan
Jimbaran Hijau Badung, Bali menyediakan jalur khusus dan pemisahan dari tamu reguler. Mulai
Dari ruang resepsionis, ruang makan, hingga kolam renang khusus di bangunan terpisah. Di kamar hotel.
Juga disediakan in-room activity seperti alat lukis hingga family board game. Sementara salah
Satu hotel di kawasan Sanur Denpasar menyatakan siap dengan konsep full bubble untuk sekitar
Orang. Paket hotel karantina berkonsep bubble ini disiapkan untuk 5 hari 4 malam dengan
Tim Liputan CNN Indonesia, Bali.